Mak pegel.
Boleh nggak minta satu kontrakannya emak?
Eh, maksudnya petakan.
Tuh percaya sama Akang.
Kalau emang ada jalannya, pasti akan berusaha untuk nyenengin Minah, nyenengin anak-anak.
Ya sekarang belum ada aja jalannya.
Ya mau gimana?
Jangan-jangan bukan nggak ada jalannya.
Tapi akangnya aja yang males.
Akang tuh rajin.
Akang selesaiin dulu urusan minimarket.
Minah mau ke rumah emak.
Jadi keuntungannya apa saja ya Mas Andri?
Kalau saya bayar preminya per tahun?
Kamu ngelamun ya?
Saya lagi kepikiran orang tua saya.
Orang tua kamu sakit?
Itu sih bonus, Bu.
Mama saya sih udah tua.
Ngomong-ngomong, kamu berapa bersaudara?
Oh, saya tiga bersaudara.
Yang dua masih sekolah.
Saya tuh seneng banget.
Lihat anak muda seperti kamu.
Yang care sama orang tua.
Itu sih kewajiban, Bu.
Gini deh, saya jadi ambil.
Saya harus diskusi dulu sama suami saya.
Yang saya harus bayar per tahun apa per bulan?
Ditanya sekarang aja, Bu.
Nggak usah buru-buru.
Gak mau hanya tuam, ih malu.
Kesannya Empi ngejar-ngejar banget.
Padahal Kak Andrinya kan udah gak mau sama Empi.
Dia itu masih suka sama lo.
Yang tua tau dari mana?
Kalau dia udah kagak suka.
Tuh nomor HP lo tuh pasti udah diblokir sama dia.
Apaan, orang WA Ampi aja gak dibales kok.
Udah.
Tenang aja.
Percaya sama gue.
Ntar malam kan ada acara Isra Mi'raj tuh. Nah.
Lu dandan tuh yang cakep, yang keren.
Kalau dia masih suka sama lo.
Pasti dia ngelirik lo.
Lu kagak boleh ngelirik dia.
Lu kagak boleh ngelirik.
Ini ilmu tingkat tinggi.
Oke.
tunjuk jamu biji pada walaikum
Mak, ngapain lu nanya?
Ngapain lu ke sini?
Lu udah punya pacar belum?
Kok ketawa sih? Emang ada yang lucu?
Aku kaget aja sama pertanyaan kamu.
Kaget kok ketawa.
Apaan sih, aku serius tau.
Emang kamu langsung nanya gitu ya sama semua cewek?
Emang pertanyaannya penting banget buat kamu?
Kalau aku nggak punya pacar, gimana?
Berarti gue boleh deketin lu.
Kalau aku punya pacar gimana?
Biar gue boleh deketin lu.
Berarti aku nggak ada gunanya dong jawab pertanyaan kamu.
Biar lo bisa ambil keputusan.
Eh, Nat, ikut gue ke studio yuk.
Gue mau latihan band sama temen-temen gue.
Jangan sekarang deh, aku gak bisa.
Ada acara keluarga di rumah.
Pasti kali ini lo bener-bener mau ngebales gue.
Ya karena gua ngebatalin janji yang kemarin.
Enggak, beneran. Aku ada acara keluarga di rumah.
Lagian ngapain juga aku ngebalas orang kayak kamu.
Gak ada gunanya.
Gak ngefek. Kok gitu sih?
By the way, lo nggak tanya gue udah punya cewek apa belum?
Taruh di dapur dulu ya, Mak.
Apa?
Boleh nggak minta.
Satu kontrakannya emak.
Eh, maksudnya petakan.
Boleh nggak minta satu kontrakannya emak?
Eh, maksudnya petakan.
Kemarin lu nggak mau.